Kalau margarin untuk nanti kita sedikit panggang.
Harganya juga nggak terlalu mahal ya, tapi pelayanannya bagus.
Habis kalau nggak ditanemin kayu pun kita membasir juga dia punya tanah kan.
Nah, jalannya juga nggak boleh.